Pasti Cynthia, Tante.
Kok kamu bisa bilang begitu?
Terus dia juga yang telepon dokternya.
Itu anak ya, selalu aja cari gara-gara.
Udah tenang aja. Nanti saya yang atur ya.
Dokter, terima kasih banyak ya dokter.
Kamu jangan nakal.
Tuh kan, pikir apa Mama bilang?
Kamu tuh kenapa sih susah banget buat dibilangin?
Kita ke rumah sakitnya sekarang ya.
Cynthia, cepetan bantuin.
Kondisi kamu sudah mulai membaik.
Terus lanjutkan fisioterapinya.
Kamu punya kesempatan lebih besar.
Untuk bisa lebih berjalan lagi.
Ya, tetap semangat.
Aku akan terus berusaha. Ya.
Senang mendengarnya, Afif. Afif. Mana mungkin Bella ada di sini? Apa
Yang aku pikirkan. Aku benci kamu, Bella. Aku
Aku
Kamu mau ke mana sih?
Yaudah, kita balik ke ruangan kamu ya.
Nggak ada, Afif, nggak ada.
Sudah saya pasang lagi, Bu.
Makasih ya, Suster. Ya, Bu. Permisi.
Sekarang kamu istirahat ya.
Jangan keluar kamar terus.
Percaya sama aku.
Barusan aja gue ngeliat Afif.
Di lorong rumah sakit ini, Kak.
Aku yakin aku gak salah lihat.
Enggak, Bella, enggak.
Kamu gak lihat Afif. Aku juga tadi gak ngeliat siapa-siapa.
Kok udah ya?
Karena demam kamu tinggi banget.
Ada apa lagi ya sama Bella?
Aku nggak tahu juga.
Mungkin karena dia banyak pikiran.
Makanya kondisi badannya menurun.
Mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu sama Bella ya.
Kamu kenapa sih nunduk terus?
Aku di sini loh, Viv, bukan di lantai.
Ya udah sekarang kita balik ke ruangan kamu yuk.
Dok, gimana keadaan Bella, dok?
Bella mengalami demam.
Dan sepertinya mengalami demam ini.
Diakibatkan oleh pemberian obat tidur yang berlebihan.
Kok bisa begitu ya? Soalnya.
Saya tuh nggak tahu karena saya lagi pergi.
Tapi yang saya tahu.
Bella itu memang sering banget gelisah.
Seharusnya memberikan obat penenang harus sesuai dengan dosis.
Dan jangan over.
Tapi beruntung sekarang Bu Bella sudah baikan.
Sudah bisa pulang.
Dan perlu menjaga istirahat yang banyak.
Tapi siapa yang kasih obat penenang ya?
Pasti Cynthia, Tante.
Kok kamu bisa bilang begitu?
Terus dia juga yang telepon dokternya.
Itu anak ya.
Selalu aja cari gara-gara.
Udah tenang aja.
Nanti saya yang atur ya.
Dokter, terima kasih banyak ya dokter.
Kamu jangan nakal.
Kamu tuh kenapa sih susah banget buat dibilangin?
Tuh kan kamu lihat akibatnya apa, ha?
Susah banget kamu kalau dibilangin sama mama.
Kenapa mesti dibentak-bentak si Vicky?
Ada salah apa sih?
Ini mah Vicky nakal sama aku, makanya aku kasih tahu dia.
Namanya juga anak-anak ya.
Gak apa-apalah begitu.
Cynthia, kalau memang kamu tidak mau merawat,
Biar mama yang merawat dan mama yang jaga.
Sekarang saya tanya sama kamu.
kamu sudah berbuat apa sama bella
aku sudah menembus obat penenangnya di apotek
aku sudah berbunuh
aku di kota
anda sudah berbunuh
Aku sudah nebus obat penenangnya di apotik.
Aku akan masukkan ke dalam air minum Bella.
Kata dokter kamu harus banyak minum.
Kemarin itu kamu dehidrasi, makanya kamu pingsan.
Yaudah, sekarang kamu bangun ya.
Terus Bella yang banyak.
Ya udah, sekarang kamu istirahat ya.
Ngaku, jangan diam aja.
Kamu ini menyebalkan sekali.
Kamu naruh apa?
Ke obatnya Bella naruh apa?
Jahat itu otak kamu.
Lama, aku cuman teleponin dia dokter aja udah.
Kamu tuh gak bisa dipercaya.
Gak ada lagi yang bisa melakukan itu, hanya kamu.
Aku gak ngelakuin hal itu, Ma. Ma.
Mama tenang aja, Ma.
Biar aku yang urus dia.
Ya, kamu urus nih perempuan, ya.
Kasih tahu ke dia biar dia sadar.
Kalau kamu nggak bisa ya terserahlah diapain.
Diusir juga nggak apa-apa.
Dan sekarang apa?
Kamu malah mencelakakan Bella.
Gavin, kamu itu suami aku.
Dan istri kamu itu aku, bukan Bella.
Di rumah ini emang banyak orang-orang baik.
Tapi bukan kamu.
Kamu sama kayak aku.
Kamu istri aku.
Kalau kamu istri aku adalah suami kamu.
Dan aku akan memberikan kamu pelajaran.
Aduh Gavin, aku tuh bukan anak kecil lagi.
Jadi kayak kamu nggak pantas buat hukum-hukum.
Maksud Gavin lepasin aku.

Diam sini.
Gavin, lepasin gak?
Aku gak peduli, Cynthia.
Ini pelajaran buat kamu, Cynthia.